Saudara terdakwa, saudara sudah mengerti atas dakwaan dari jaksa penuntut umum tadi?
Mohon maaf yang mulia, saya tidak mengerti akan dakwaan tersebut.
Iya, saya tidak mengerti.
Silahkan dijelaskan lagi, saudara jaksa penuntut umum.
Apa inti dari dakwaan ini?
Jadi karena izin majelis, karena terdakwa Putri Candrawati tidak mengerti.
Maka izinkanlah kami menjelaskan dengan bahasa yang singkat.
Bahwa pada sidang kali ini adalah acara pembacaan dakwaan terhadap terdakwa Putri Candrawati.
Didakwa telah melakukan pembunuhan berencana sebagaimana pasal 340 KUHP.
Jungto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Subsider 338. 338 itu pembunuhan biasa, jungtonya pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP itu bersama-sama.
Jadi ada banyak orang yang bukan cuma terdakwa Putri Candrawati aja.
Nah, terhadap apa yang diperbuat oleh Putri Candrawati adalah.
Sudah terlihat dengan jelas mulai dari pertama.
Terdakwa Putri Candrawati lah yang menelpon Verdi Sambo.
Kemudian ada lagi terdakwa Putri Candrawati lah yang memesan PCR.
Dan seterusnya sampai dengan dakwaan selesai dibacakan.
Mungkin ada seperti itu yang bisa kami jelaskan majelis.
Mohon maaf yang mulia, saya tetap tidak mengerti.
Silakan konsultasi dengan penasihat hukum saudara.
Terima kasih, Yang Mulia.
Silakan. Bagi ini.
Tidak.
Ngerti gimana sih? Saya tidak mengerti.
Saya siap menjalani persidangan, namun saya serahkan semuanya ke penasehat hukum saya.